Apa Kiki terima aja kali ya? Pekerjaan Kiki juga udah selesai siang ini. Tinggal minta izin sama Bu Rosa.
Mau ngapain kamu ke sini?
Saya tahu rahasia besar kamu, Al.
Jangan buang-buang waktu saya.
Kamu menutupi dari mama kamu.
Kalau Mbak Andin itu mantan napi.
Karena di situ ada rahasia besar satu lagi kan?
Mbak Andin dipenjara atas dakwaan.
Gak usah ngada-ngada.
Keluar dari ruangan saya.
Saya nggak akan keluar sebelum kamu ngejelasin ke saya.
Kehidupan saya dan keluarga saya itu bukan urusan kamu.
Ya jelas urusan saya.
Sejak kapan kamu peduli sama Andin?
Kamu sama suami kamu tuh sama aja.
Tukang ikut campur urusan rumah tangga orang.
Nggak mau pergi sebelum kamu jelasin.
Saya kenapa kamu nikah sama Mbak Andin? Atau karena
Atau gimana? Toh saya juga udah tahu.
Dan saya juga udah lihat buktinya.
Bukti apa? Gak usah ngada-ngada ya.
Pergi dari kantor saya.
Apa bener ya Kimberly sama Randy itu putus gara-gara orang ketiga?
Orang ketiganya itu Michelle.
Gimana caranya supaya Kimberly sama Randy itu ndak putus?
Aku dapat ide baru nih.
Randy, nanti kamu lunch sama mama ya di Garden Cafe.
Randy, nanti kamu lunch sama mama ya di Garden Cafe.
Tumben mama ngajak lunch kayak gini.
Yaudah deh, sekalian saya minta izin ke Pak Al aja.
Pak, saya izin makan di luar.
Nanti begitu selesai akan ke kantor lagi.
Sekarang aku WhatsApp Kimberly.
Mbak Kim, nanti lunch sama saya di Garden Cafe yo.
Tak tunggu, ojo lali.
Akhirnya pekerjaan udah selesai.
Mbak Kim, nanti lunch sama saya di Garden Cafe yo.
Tak tunggu, ojo lali.
Kiki kan lagi sedih gara-gara semalam Mas Randy nemuin Mbak Michelle.
Tapi nggak enak juga kalau Kiki nolak ajakannya Tante Mayang.
Kan ini makan siangnya sama Tante Mayang, bukan sama Mas Randy-nya.
Pekerjaan Kiki juga udah selesai siang ini.
Oh, dibales sama Kimberly.
Yes, berhasil ideku ini ya.
Mau perlu apa Elsa ketemu sama
Sama Al.
hanya anda yang mengeluhkan dia

Jelasin dulu.
kamu terus pergi mereka
buktinya udah sangat jelas
Kalau kamu itu punya adik laki-laki.
Berarti namanya bukan Rustiana.
Bang Dadang tukang gali kubur juga cerita sama saya.
Kalau dia yang ngurusin makam papa kamu dan adik kamu.
gak usah lagi dengan dia sekarang pergi
Oh iya, satu lagi.
Saya sudah dengar pembicaraan kalian.
Kamu dan Erlangga.
Pada saat laki-laki itu bertanya.
Kamu kenapa nikah sama Andin?
Padahal kan perempuan itu yang membunuh Roy.
Mau ngelak apa lagi?

Kalau kamu masih nggak mau ngaku.
Di pemakaman Teratai Indah itu.
Dan tunjukkan di depan muka kamu.
Kalau kamu itu ternyata.
Seorang Elsa yang luar biasa licik.
Gak ngancem gue.
Padahal dia tahu rahasia besar gue.
Ada perlu apa?
Ini ruangan Pak Aldebaran.
Tamu yang tidak berkepentingan.
Bapak pasti satpam baru di sini.
Makanya belum kenal saya.
Pak Al ini.
Saya harus pastikan dulu ke Pak Al.
Cuma satu permintaan saya.
Dendam lagi sama Mbak Andin.
Dan satu lagi, jangan.
Tahu Mbak Andin.
Kalau kamu.
Tadi ada seseorang yang kelihatannya sedang mendengarkan pembicaraan Bapak.